Anda masih di CNN Indonesia The World Tonight, perusahaan teknologi asal Korea Selatan, Samsung.
Telah meluncurkan seri Galaxy terbarunya.
Ponsel pintar seri Galaxy S9 dan juga S9 Plus resmi hadir di Indonesia.
Duo seri S9 dan S9 Plus masih dibekali desain Infinity Display.
Dengan layar 5,8 inch untuk Galaxy S9 dan 6,2 inch untuk S9 Plus.
Galaxy S9 dan S9 Plus memperkenalkan konsep baru, yakni kamera pada ponsel pintarnya.
Ini dilengkapi dengan fitur dual aperture, super slow mo, dan juga My Emoji.
Dengan fitur AR emoji, ini pengguna dapat menjadikan fotonya menjadi emoji.
Dalam bentuk GIF dan dapat dikirim melalui pesan instan.
Galaxy S9 berkapasitas 64 GB dibanderol sekitar Rp11.400.000.
Sementara S9 Plus dijual sekitar 13 sampai dengan 14 juta.
Ini tergantung dengan kapasitas memorinya.
Kita targetin ke social generation, makanya tadi saya juga jelasin.
Social generation ini bukan berarti milenial ya.
Di luar itu pun, di luar yang umur 24 sampai 35 pun,
Kalau ada habitnya emang mau postingan, mau sharing-sharing gambar, segala macam.
Pasti ini fitur-fitur kamera kita ini akan sangat relevan buat mereka.